Presiden Joko Widodo memberikan sejumlah bantuan kepada Maunah.
Warga Palembang yang tinggal di rumah reyot yang menyatu dengan kandang ayam.
Bantuan diberikan langsung oleh Presiden saat bertemu Maunah.
Di ruang VIP Bandara Internasional Sultan Mahmud Badarudin Palembang.
Senin 24 Januari.
Sebelumnya, kisah Maunah telah diangkat oleh program Berbuat Baik.
Yang tayang di CNN Indonesia dan Trans TV.
Setiap Sabtu dan Minggu pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Maunah tinggal di rumah berukuran 3 x 3 meter milik tetangganya.
Ia harus menumpang di rumah milik orang lain.
Lantaran rumah Mauna telah lama roboh.
Dinding-dinding papan sudah rapuh termakan usia.
Atap seng pun telah lapuk terkoyak karat.
Kayu-kayu penopang juga tak lagi tegak menahan seisi hunian.
Suara ayam dan bebek di kandang persis di bawah gubuk.
Riuh menjadi pelengkap keseharian Maunah dan adiknya.
Sebenarnya Maunah dan adiknya Mang Etet masih memiliki saudara kandung.
Sayangnya, tiga saudara kandung mereka tinggal cukup jauh.
Dengan kondisi yang tidak lebih baik.
Jadilah di usia senja, mereka berdua saling bergantung satu sama lain.
Jadi ini posisinya memang saya nggak bisa masuk ke dalam.
Bukannya apa-apa, saya khawatir sebenarnya kalau terlalu banyak orang di dalam itu.
Nggak kuat karena kalau kita lihat ini rumah panggung.
Fondasinya juga sudah sangat rapuh.

namun seorang tetangga mengisahkan meski hidup mereka sulit untuk mencari tempat untuk hidup

Namun seorang tetangga mengisahkan meski hidup mereka sulit.
Tak sekalipun Maunah dan Mang Etet meminta-minta.
Tak ada istilah mengemis dalam kamus hidup mereka.
Selagi kaki masih bisa melangkah, mereka pun akan berusaha keras mengumpulkan rupiah untuk bertahan hidup.
Itu pun dari hasil mancing.
Ya, itulah yang dimakan, mano pacak dimakan, dimakan.
Dia tidak pernah ngeluh atau mau minta-minta ke orang, enggak.
Sama warga juga enggak.
Kisah Maunah dan Mang Etet adalah sepotong cerita kemiskinan yang nyata.
Yang tak jauh dari hiruk pikuk kota.
Ini potret kehidupan kemiskinan ya yang ada di Palembang.
Di kota terbesar kedua lah di Pulau Sumatera ini.
Padahal jaraknya tuh cukup dekat loh. Ini nggak ada berapa ya, nggak ada 1 jam dari kota.
Setengah jam lah dari kota.
Tapi kita masih bisa melihat realitas seperti ini. Gitu.
Ya, orang-orang seperti ini yang seharusnya dan selayaknya kita bantu.
Dan untuk memperbarui informasi terkini soal penyelidikan kasus penemuan 4 mayat tanpa kepala di Lampung, saat ini sudah bergabung Kapolres Lampung Selatan AKBP Yusriandi Yusrin.
Halo, selamat sore Pak Yusriandi.
Selamat sore, Mas.
Pak Yusriandi, sebenarnya kalau tadi sudah dikatakan bahwa sampai saat ini proses otopsi memang sedang dilakukan dan juga menunggu hasilnya.
Lalu kapan hasilnya ini bisa keluar dan bisa diketahui?
Ya, baik, untuk otopsi sudah dilaksanakan tadi pagi dari pihak forensik dan juga tim rumah sakit Pop Bazar Kalianda ya.
Jadi ini masih menunggu juga hasil otopsinya.
Kita sebenarnya minta bukan karena apa namanya kita nggak percaya, tapi sebaiknya kalau kita kemudian kembali berpulang kepada proses rekapitulasi manualnya.
Ya, kita minta kebijaksanaan televisi dan alhamdulillah sekarang televisi sudah menghentikan penyajian quick count dari soal pilpres itu.
Sekarang kita semua harus tunggu hasil dari itu.
Nah, yang sekarang kita temukan bahwa terdapat kecurangan, terdapat kesalahan baik yang sifatnya kuantitatif maupun kualitatif.
Kita akan sampaikan kepada instansi lembaga yang kompeten dan berwenang.
Bahwa kesalahan atau apa baik yang sifatnya kuantitatif dan kualitatif ini terjadi bukan hanya di beberapa tempat seperti yang kemarin kita temukan.
Misalkan kesalahan entry.
Hari ini kita mendapatkan bahwa jumlahnya jauh lebih banyak dan terjadi di mana-mana.
Oke, baik, baik Mas Ferry. Kita bisa tangkap apa maksudnya, Mas Ferry.
Saya harus ke Mas Arya Bima kalau begitu.
Atau yang seperti di Malaysia kemarin.
Ya, baik Mas Ferry. Apa namanya?
Ya kayak gitu ada yang dibawa kotaknya.
Ada yang disimpan kotaknya di hotel.
Itu kan hal-hal yang sifatnya kualitatif yang harus nanti kita sampaikan.
Misalkan ke Bawaslu atau ke Dewan Kehormatan.
Pemilu. Baik, baik.
Saya akan ke Mas Arya Bima, tapi kita harus break terlebih dahulu, Mas Arya.
Tahan dulu, nanti saya akan tanyakan juga ke Mas Arya bagaimana kemudian menyikapi polarisasi yang terjadi di masyarakat pasca pemilu.
Kita harus break.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
baik anda kembali di prime news
saya ingin langsung ke mas arya bima kalau begitu mas arya
Jadi menurut Mas Arya dan teman-teman TKI.
Jokowi Maruf Amin ini sebenarnya apa sih yang menjadi penyebab bahwa kemudian setelah pencoblosan ternyata masih ramai?
Apakah Mas Arya sepakat dengan tadi Bang Rey katakan, atau memang kalau tadi kita dengarkan apa kata Mas Ferry ini ada unsur-unsur dugaan kecurangan KPU mungkin begitu?
Soal rekonsiliasi dulu.
Rekonsiliasi bahwa fondasi kita.
Pileg pilpres.
Itu tetap tidak boleh menegasikan kebersamaan kita sebagai bangsa.
Itu dulu ya, bahwa yang namanya demokrasi atau berpilpres, berpileg ini kan hanya cara kita atau instrumen untuk kita berbangsa dan bernegara.
Maka satu hal yang kita pakai terus di dalam kampanye ini selalu narasi-narasi jangan sampai keterbelahan secara sosial.

Kalau integrasi bangsa saya kira kita nggak pecah.

Dari Pilkades, dari Pilgub, Pilbub, selalu ada gesekan-gesekan secara sosial karena memang di situ terjadi perbedaan.
Nah, maka perbedaan itu dibuat sesuatu keniscayaan pada proses berdemokrasi.
Itu hal yang biasa.
Dan selama empat kali pilpres ini, pilgub, pilbub, sebenarnya masyarakat kita sudah sangat terbiasa.
Perbedaan-perbedaan pilihan itu menjadi sesuatu keniscayaan pada saat mereka.
Kalau yang sekarang ini bagaimana Mas Ferry?
Sekarang ini kan sebenarnya lebih pada narasi-narasi elit yang berdampak pada bagaimana pembelahan ini terus diamplifikasi dari person to person, dari kelompok maupun dari Narasi yang
Seperti apa? Media.
Misalnya bentuk bentuk terkait dengan ketidakpercayaan atau kecurigaan terhadap KPU.
Kita sepakat bahwa KPU ini bisa bekerja secara maksimal sesuai dengan aturan aturan sehingga semua punya peluang untuk menang dan semua untuk peluang untuk kalah.
Itu kalau KPU netral. Kan itu.
Netralitas KPU itu harus dengan hal yang terkait dengan transparansi dalam semua kerja KPU.
Mengkritisi KPU baik yang ada di DPR lewat rapat dengar pendapat maupun dengan berbagai instrumen, entah NGO, entah media.
Suatu yang sangat sulit ya untuk KPU tidak melakukan transparansi.
Sehingga yang kita sesalkan itu kecurigaan terhadap instrumen penyelenggara pemilu sehingga membuat suasana menjadi keruh.
Nah, misalnya soal 17 juta DPT.
Kalau memang ada kecurigaan disampaikan ke KPU.
Saya pun waktu itu dengan tim 02 pada saat Hamin 3.
Saya masih datang ke KPU bersama 02.
Dari 17 itu seperti apa?
Nah, kami pun juga memvalidasi data di masing masing partai.
Nyoblosnya apa, kalau sama partainya sudah jelas.
Kemudian ke calegnya siapa.
Sehingga validasi itu sangat dilakukan oleh masing-masing partai, bahkan masing-masing caleg.
Jadi kalau ada 17 juta tidak tervalidasi.
Orang atau 10 orang aja sudah pakai rebutan di bawah itu.
Karena selisih DPRD tingkat 2 itu tidak ratusan atau ribuan.
Selisih DPRD tingkat 2 itu hanya butuh 3.000, 4.000.
Dia sudah jadi DPR.
Seperti sekarang ini.
Rekap KPU di C1.
Masing-masing partai melototin.
Masing-masing caleg di dalam partai itu saling melototin.
Jadi semua punya sesa.
Baik yang asli maupun terfotokopi.
Maksud saya begini.
Ada sesuatu hal yang akhirnya.
Saya nggak berani ngomong disintegrasi sosial.
Potensi-potensi disintegrasi sosial ini menguat.
Karena ada sesuatu kecurigaan.
Dasarnya itu ya, dasarnya itu menurut.
Kemudian rekap.
Ini tidak dipercaya.
Atau Pak Sandi.
Dan Pak Kiai Ma'ruf.
Dan seluruh partai politik.
Kita tetap menjaga suasana supaya potensi potensi desintegrasi sosial.
Di dalam keterbelahan di bawah.
Walaupun sekarang ini sudah akur juga.
Ini tidak diakselerasi oleh ketidakketemunya antara.
Sebelum saya akan ke.
Ya kita ngerokok.
Kita tongkrong kan nggak ada masalah.
Sebelum saya akan ke Bang Rey.
Bagaimana Mas Ferry menanggapi itu?
Kenapa kemudian ada narasi narasi tidak percaya terhadap KPU?
Menurut Mas Arya tadi membuat keterbelahan. Kecurigaan.
Ini juga ekivalen paralel dengan.
Tingkat partisipasi publik.
Yang tinggi ya?
Kegiatan apa, ikut dalam partisipasi di pilpres maupun pileg.
Dan partisipasi yang meningkat ini juga sejalan dengan meningkatnya.
Partisipasi mereka untuk lihat proses ini baik apa benar.
Temuan-temuan yang kami sampaikan ke publik gitu.
Yang kemarin seperti salah.
tapi dengan kekebolehan

Bukti-bukti yang ditemukan oleh masyarakat.
Bahwa ada perbedaan pencatatan, ada kesalahan entry dan lain sebagainya.
Karena mereka terlibat di dalam proses itu.
Justru transparansinya di situ. Kecurigaan, tapi. Dulu.
Bukti-bukti yang ditemukan karena masyarakat sekarang juga ikut terlibat dalam proses.
Bukan hanya pencoblosannya, tapi juga dalam proses perhitungan.
Jadi intinya ada di KPU-nya menurut teman-teman BPN, Mas Ferry?
Jadi ini memang kalau curiga ya pasti enggak.
Apalagi kemudian terus kita musuhan dengan Mas Arya Bima.
Saya udah paling banget dengan Mas Arya Bima.
Tapi kan sekali lagi kita juga harus memaklumi, menyadari bahwa masyarakat itu sekarang.
Partisipasinya tinggi, bukan hanya partisipasi nyoblosnya.
Tapi partisipasi untuk mengikuti prosesnya.
Jadi bukan curiga, bukan diberangkat dari kecurigaan.
tapi justru berpengaruh
Berangkat dari ditemukannya banyak sekali bukti dari relawan-relawan kita.
Mereka kan banyak yang ahli IT, ada yang segala macam. Mereka.
Sampaikan kepada kami dan kemudian kami sampaikan kepada publik bahwa ini loh gitu.
Baik, Mas Ferry, saya akan ke Bung Rey kalau begitu.
Bagaimana Bung Rey menyikapi apa yang tadi disampaikan oleh Mas Ferry, Mas Arya?
Soal KPU kemudian apakah cukup mendasar untuk menjadi.
Tentu saja kalau mengatakan KPU ini tidak akan salah, nggak mungkin juga.
Ini pemilu dalam sejarah kita, bahkan dunia, paling rumit.
Dan paling panjang sebetulnya. Itu satu.
Nah, yang kedua kita mau mengatakan tugasnya juga nggak mudah.
Agak berbeda dengan pemilu pemilu sebelumnya.
Di mana orang hanya konsentrasi memilih presiden.
Dan kemudian anggota legislatif dan anggota legislatif daerah.
Beda hal lagi itu.
Ini kan lima surat suara sekaligus gitu.
Sehingga kemudian full dan akibatnya kemudian tidak bisa terhindari.
Ada human error kan. Yang kadang-kadang tadi misalnya C1 yang mestinya dikirim terpisah.
Dimasukkan semua ke dalam kotak suara macam macam dan sebagainya.
Itu terjadi karena desakan pekerjaan yang terlalu.
Tapi saya pribadi memang mengkritik sejak dari awal KPU itu.
Agak apa namanya, agak lemah dalam konteks.
Pertama ya, memberi informasi yang cukup kepada penyelenggara.
Yang kedua, melatih mereka untuk bekerja efisien dan efektif.
Kita sendiri dari katakanlah pengamat pemantau ini.
Berkali kali ingatkan itu kepada KPU.
Peserta KPPS ini adalah orang baru.
Bukan orang yang berpengalaman gitu.
Orang baru dalam pengertian memang baru kali ini terlibat di dalam kepengurusan yang seperti itu.
Langsung dihadapkan dengan teknis pelaksanaan yang begitu rumit.
Yang berbeda teknis ini yang lebih panjang dan lebih padat daripada pemilu pemilu sebelumnya.
Ditambah dengan faktor ketiga, ketegangannya juga tinggi.
Istilah saya sekarang ini.
Jangankan salah 10.
Salah satu pun dinilai orang.
Karena beranak pinak jadinya gitu.
Jadi satu sebetulnya salahnya itu.
Entah gimana caranya seolah olah terjadi 10 kasus.
Sementara kalau mereka benar, nilainya tetap.
Nah, ini kita ingatkan sejak dari awal.
Cuman tentu saja dalam pemilu itu.
Ada tetap kategori yang kita katakan sebagai.
Mana pemilu jurdil, mana tidak.
Kategori yang sekarang tadi disampaikan oleh Mas Ferry itu bagaimana?
Kalau sejauh ini saya sih tidak melihat bahwa.
Misalnya kita sampai pada kesimpulan pemilunya tidak jurdil.
Tapi ada pelanggaran, ada ini, iya.
Kita semua sendiri gemes gitu.
Gemes dalam pengertian.
Kali kelima kita pemilu, masalahnya kok masih itu-itu juga.
Yang kedua, kesalahan itu juga sebetulnya nggak menyangkut.
Satu ke 02 juga terjadi.
Artinya salah.
Salah input lah, misalnya salah entry gitu ya.
Terkadang yang dimasukkan itu yang memang membesar di 01.
Tapi juga yang membesar itu di dua.
Terjadi di semua tempat hal hal yang seperti itu gitu.
Sehingga menjustifikasi bahwa seolah olah terjadi kecurangan kepada satu pasangan tertentu.
Nggak tepat juga gitu.
Itu yang kedua.
Nah yang ketiga, karena saya sampai sekarang nih jujur mengucapnya.
Saya menunggu tuh ada semacam laporan kuat gitu.
Yang datang dari saksi saksi, baik itu caleg maupun saksi partai.
Tentang apa itu Bang Rey?
Tentang apa yang kita sebut sebagai pelanggaran itu.
Sehingga bisa masuk ke kategori mana?
Bukan saya masuk kategori itu karena saya tidak melihat ada mobilisasi pelaporan.
Aturannya di kita itu ya, kalau ada pelaporan langsung laporkan ke Bawaslu.
3 hari setelah kasus itu terjadi gitu.
Supaya ada apa namanya itu ya proses di bawah.
Dan ini sebetulnya dalam kerangka apa yang kita sebut dengan transparansi.
Saya cek sampai sekarang di Bawaslu nya nggak ada tiba tiba laporan yang buruk gitu loh kira kira.
Tapi rekomendasi rekomendasi coblos ulang sama penghitungan ulang dari beberapa TPS.
Nah, itu kan artinya misalnya terjadi di kota Surabaya.
Terjadi di Sulawesi Tenggara.
Tapi apakah kota ini merepresentasikan, bukan saya.
Juga begitu ya?
Itu yang saya sebut ada persentase.
Di luar itu.
Kita bisa menaikkan kecurigaan kita untuk memberi asumsi bahwa KPU memang tidak bekerja secara jurdil.
Oke, nanti kita harus break dulu, Bang Rey.
Kita juga akan membahas setelah polarisasi yang terjadi dengan macam macam faktor tadi sudah disampaikan.
Baik oleh TKN, BPN dan juga Bang Rey sendiri.
Tentu ada dorongan dorongan untuk melakukan rekonsiliasi.
Nah, bagaimana kemudian kedua pihak ini memaknai rekonsiliasi yang diserukan oleh sejumlah ormas dan juga tokoh-tokoh masyarakat?
Kami harus break, nanti jawabannya setelah jeda berikut ini.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Terlepas dari polarisasi yang masih terjadi setelah pencoblosan tanggal 17 April kemarin.
Yang jelas sekarang ini sudah mulai ada dorongan-dorongan untuk melakukan rekonsiliasi mengingat kondisi di masyarakat dan juga pembelahan yang terjadi.
Saya ingin ke Mas Arya kalau begitu.
Kalau dari TKN Jokowi Maruf memaknai adanya seruan-seruan rekonsiliasi misalnya, itu bagaimana sebenarnya Mas Arya?
Ini kan kembali lagi kita harus hidup berdampingan antara masyarakat sekalipun berbeda pandangan politik.
Iya. Begini, tadi saya katakan masyarakat sebenarnya tidak ada satu keterbelahan yang dahsyat atau yang Konflik yang manifest gitu ya. Tapi di elit.
Jadi saya melihat pilpres ini akan berjalan atau pileg akan berjalan setiap 5 tahun, pilgub 5 tahun.
Jadi hal yang sudah biasa lah terjadi cross cutting affiliation bahwa.
Di dalam Pilgub kita dengan Partai Gerindra ada, dengan Partai Demokrat ada, di Pilgub ada.
Jadi sebenarnya di bawah itu tidak terlalu terjadi segmented bahwa ini permanen kelompok yang tidak pernah berkoalisi di dalam peristiwa-peristiwa politik sebelumnya.
Nah, ini yang saya maksudkan bahwa potensi-potensi terjadi disintegrasi sosial itu memang ada saat-saat pilpres pileg kemarin.
Katakan juga belum terjadi terlalu potensi yang manifest.
Tabrakan hanya di beberapa tempat pun itu juga karena amplifikasi dari caleg caleg yang nggak jadi atau ketidakpuasan ketidakpuasan beberapa caleg.
Tapi secara nasional ada usaha-usaha untuk bagaimana sebenarnya masyarakat yang sudah sejuk, sudah damai ini terbelah gara-gara berbagai informasi-informasi.
Yang menyatakan berbahaya, ada kecenderungan.
Elit ini tidak segera ketemu, saya katakan lepas bahwa ada proses politik di penghitungan-penghitungan.
Baik itu quick count, baik itu KPU secara manual maupun KPU secara situng.
Ini sendiri, ini sesuatu yang tidak bisa kita satukan dengan usaha-usaha bagaimana keinginan BPN maupun keinginan dari Pak Jokowi Kiai Ma'ruf ini.
Mari kedamaian, kesejukan itu harus dikedepankan lebih dulu.
Dari hal yang menyangkut teknis administratif kaitan dengan pileg dan pilpres.
Bicara mengenai elit, kami tahu bahwa beberapa hari belakangan ada informasi bahwa Pak Jokowi mengutus Pak Luhut untuk bertemu dengan Pak Prabowo.
Apakah itu bagian dari upaya menenangkan elit itu sendiri atau bagaimana?
Kehendak baik karena elit ini konflik dalam dunia politik itu kan selalu bagaimana.
Amplifikasi konflik elit yang di breakdown ke gerakan massa bawah.
Nah, prinsipnya elit ini kan pemimpin.
Pemimpin ini kan harus bisa menyelesaikan persoalan. Tidak boleh justru mengembalikan persoalan itu ke bawah.
Itulah tanggung jawab seorang pemimpin, apalagi seorang kepala negara seperti Pak Jokowi.
Apa ya, tidak bolehlah kita ini memindahkan ketidakmampuan untuk membereskan persoalan bangsa ini dengan membenturkan bawah itu semakin keras.
jadi harusnya kembali
Rekonsiliasi harusnya di tingkat elit.
Ya, elit di dunia politik mana pun, elit ini akan memberikan kesejukan. sehingga berdampak, sehingga teramplifikasi ke bawah ya. Nah,
Kehendak untuk mengadakan pertemuan itu sesuatu yang positif supaya ketegangan ini segera cair.
Walaupun bukan mengatakan bahwa ini adalah sesuatu yang sudah final untuk tanggal 22 Mei yang ke depan.
Karena kalau terus menerus hal-hal yang teknis seperti tadi, situng KPU yang kadang sedikit beda di 01.
Kemudian ada terbakarnya suatu gudang kertas suara. Kalau itu terus diamplifikasi sebagai suatu hal yang membelah, ini kan.
Akan terbelah begitu ya? Oke, baik. Saya akan ke
Kayak gini loh, ini pilpres ini kan setiap 5 tahun. Saya sama Pak Ferry ini kan ketemu terus.
Saya juga pernah koalisi sama Pak Prabowo waktu tahun 2004 misalnya.
Jadi tidak perlu, jangan sampai potensi-potensi desintegrasi sosial ini dipercepat atau diperparah oleh elit yang.
Oleh elit itu sendiri, baik. Baik.
Memberikan warna yang tidak begitu.
Baik, Mas Ferry, bagaimana Mas Ferry? Ada tanggapan tidak kalau kemudian potensi ataupun polarisasi dan juga rekonsiliasi harusnya diadakan di level elit?
Sebenarnya dari BPN ini bagaimana sih memaknai dorongan atau upaya ada rekonsiliasi di tingkat elit paling tidak?
Percayalah, Pak Prabowo pasti orang atau tokoh yang tahu gimana menyikapi kan seperti yang dicontohkan ketika tahun 2014.
Pak Sandiaga Uno pun juga saya meyakini seperti itu.
Jadi, tetapi masalah mengenai soal pelaksanaan pemilu, baik yang kecurangan atau kesalahan yang sifatnya kualitatif dan kuantitatif itu dirasakan oleh masyarakat sebagai sesuatu yang sekarang menjadi penting.
Jadi ini bukan lagi persoalan 02 atau 01, tapi masyarakat merasa bahwa tingkat kecurangannya ini seperti yang disampaikan Mas Ray, itu memang belum terukur.
Tapi dari bukti bukti yang disampaikan dari masyarakat kepada kita memperlihatkan bahwa masyarakat ternyata bergairah.
Dan kemudian mereka aktif untuk mencari misalkan bukti-bukti ada kesalahan disampaikan kepada kami dan jumlahnya makin hari makin banyak.
Dan itu nanti akan kita sampaikan kepada pihak instansi yang tentu kompeten dalam hal ini.
Jadi menurut saya ini bukan soal.
Satunya, tapi masyarakat lawan kecurangan gitu.
Ini yang harus disadari juga oleh elit.
Jadi jangan-jangan bukan soal elitnya yang harus ketemu-ketemu, tetapi juga.
Tapi siapa nih maksudnya Mas Ferry?
Bagaimana mensikapi kita, elitnya menyikapi secara bijaksana juga untuk memberikan ruang kepada masyarakat untuk bisa ikut dalam proses monitoring dan mengevaluasi pelaksanaan ini.
Dan itu penting juga buat elit.
Jadi bukan cuma sekedar ketemu terus kemudian.
Tapi kan Mas Ferry, soal people power segala macam itu kan juga memanaskan.
Juga masyarakat sekarang bisa ikut terlibat.
Karena memang partisipasi masyarakat sekarang itu luar biasa.
Dan partisipasinya bukan sekedar pas waktu hari H nyoblos loh.
Mereka ikut terlibat di dalam proses monitoring dan bagaimana mereka bisa memberi penilaian sendiri terhadap apa yang terjadi.
Baik, Mas Ferry, narasi elit yang tadi dimaksudkan oleh Mas Arya begitu ya, Mas Arya?
Itu bagaimana menyikapinya?
Itulah yang dari saya tadi kita ingatkan ya.
Rekonsiliasi itu nggak ada hubungannya dengan pengakuan akan kemenangan seseorang.
Bukan untuk itu ya?
Oleh karena itu juga jangan.
Nyambung pertalian batin perkawanan aja.
Kita mau mengatakan rekonsiliasi itu untuk urusan perbedaan politik selesai tanggal 17.
Sekarang kita nunggu siapa yang berhak mengelola bangsa ini 5 tahun ke depan melalui penghitungan di KPU.
Sambil menunggu itu kita berbaikan kembali.
Tapi di tengah-tengah kita perbaikan itu, semua pelanggaran apa pun.
semua pelenggaran apapun itu
semua pelenggaran apapun itu
harus tetap diproses
Itu maksud saya.
Dengan mekanisme yang ada.
Mekanisme yang ada.
Jangan rekonsiliasi dibayangkan bahwa seolah olah itu mengakui yang menang ini, ini.
Enggak, itu ada hubungannya.
Baik, Mas Ferry, kalau.
Saya sama Mas Arya Bima ya nggak usah rekonsiliasi, orang nggak ada masalah.
Baik, Mas Ferry.
Pak Prabowo dengan Bu Mega nggak ada masalah. Iya.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi rasanya nggak ada masalah. Jadi sebenarnya.
Rekonsiliasi lebih baik.
Kalau misalkan itu.

Ya makanya kan menurut saya Bung Ferry, jadi pernyataan-pernyataan
Harus memberi ruang itu pemahaman bahwa ini problemnya bukan problem di elit.
Tapi problem yang tengah terjadi di masyarakat ketika mereka ikut dalam proses mengawasi dan memberi penilaian.
Jangan-jangan kita juga menganggap seolah olah seperti ada potensi disintegrasi sosial.
Padahal sebenarnya masyarakat pun juga memiliki.
Namanya kedewasaan juga jangan-jangan.
Karena kalau misalkan soal salah entry di 4 hari yang lalu di 9 titik, kemudian dinyatakan oleh ketua KPU bahwa itu bukan masalah, itu soal biasa.
Itu kan pernyataan elit yang nggak nyambung dengan apa yang sudah.
Setuju, setuju. Makanya kita menyebut tadi, Bung Ferry, makanya kita menyebutkan tadi rekonsiliasi ini.
Tidak dimaksudkan untuk merekonsiliasi kesalahan, pelanggaran, tidak.
Rekonsiliasi ini hanya untuk mengatakan perbedaan politik selesai tanggal 17.
Kita tunggu ya hasilnya seperti apa, siapa yang berhak untuk mengelola bangsa ini 5 tahun ke depan.
Semua pelanggaran nggak boleh direkonsiliasikan, nggak boleh dihilangkan.
Dia harus tetap diusut. Mau dari 02 02 gitu loh, Mbak.
Oleh karena itu, rekonsiliasi ini penting dalam kerangka yang kita sebutkan tadi.
Kita kembali ke kehidupan normal dah. Yang kemarin-kemarin hoax macam-macam tuh udah selesai lah.
Ya kan, yang saling bully-bulian, sindir-sindiran, udah selesai, kira-kira begitu.
Kita kembali kehidupan yang normal, yang melanggar kita usut sama-sama.
Yang jahat terhadap demokrasi kita kejar sama-sama. Itu loh kira-kira.
Tapi kan gini, maksud saya Pak Ferry, ada narasi-narasi yang mungkin di luar Pak Ferry dan Pak Prabowo, misalnya kehendak untuk mengkritisi atau.
Mengalukan pengawasan KPU itu dengan memaksakan untuk melakukan misalnya people power.
Ini kan yang kadang saya yakin itu bukan Pak Prabowo juga bukan Pak Ferry, tapi kan kadang juga bikin kaget-kaget aja Pak Ferry.
Oke, nanti dijawab oleh Mas Ferry. Usai jeda Mas Ferry ya. Saya juga akan tanyakan itu. Apakah kemudian sebenarnya keduanya ini sepakat kalau memang rekonsiliasi atau tidak?
Kita harus break terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali di segmen terakhir sesaat lagi.
Oke, kita masuk ke segmen terakhir. Tadi sudah membahas soal upaya rekonsiliasi. Saya ingin ke Mas Ferry lagi.
Mas Ferry singkat saja, ini terakhir masing-masing narasumber. Jadi apakah sebenarnya menolak atau tidak kalau kemudian ada dorongan rekonsiliasi antar elit paling tidak supaya tenang sampai ke bawah, tidak ada polarisasi, Mas Ferry?
saya rasa ini nggak ada yang harus direkonsiliasikan karena semua pihak saya merasa bahwa
Enggak ada yang harus direkonsiliasikan karena semua pihak saya merasa bahwa.
Sudah punya pemahaman yang sama tentang bagaimana kita menjaga persatuan satuan, menjaga soal keharmonisan dan integrasi sebuah bangsa.
Jadi tapi mengenai sebuah proses yang harus dilalui ini juga harusnya bisa disikapi oleh sebagian ya, khususnya elit masyarakat untuk memberi kesempatan dan ruang bagi masyarakat untuk mereka berpartisipasi.
Melakukan proses terlibat dalam aktif untuk ikut memberi penilaian dan monitoring.
Jadi belum perlu ada rekonsiliasi?
Nggak ada yang harus direkonsiliasi.
Menurut saya kalau misalkan apa namanya soal yang disampaikan tadi kekhawatiran kita, ya karena memang misalkan untuk soal pilpres itu ada 01, ada 02, dan sosial media itu memang apa membelah, bukan membelah, mendikotomikan kita kepada apa lovers and haters.
Jadi itu juga merupakan sebuah fenomena yang.
Tidak usah harus disikapi secara berlebihan bahwa itu nanti akan merusak.
Karena nanti setelah pas ada waktunya, kemudian kita anggap selesai, rasanya masyarakat juga punya kedewasaan kok sekarang bahwa kita bisa memilah, bisa memilih mana yang mereka harus pertentangkan, mana yang enggak.
Dan rasanya pertautan antara kelompok, individu, masyarakat itu nanti akan kita harapkan bisa berlangsung secara baik lagi.
Tapi tadi soal penggunaan.
Singkat saja Mas Ferry, silakan.
Itu kan istilah yang kemudian diartikan bahwa akan mengganggu ketertiban dan lain sebagainya.
Sebenarnya kalau misalkan demonstrasi, menyatakan pendapat, itu adalah juga merupakan di demokrasi ini sesuatu yang diperbolehkan.
Ya, kalau ada demonstrasi ini adalah people.
Oke, baik Mas Ferry.
Apa namanya, berlebihan juga. Ya, baik, baik, Mas Ferry.
kita juga harus santai santai aja
kemudian obat masuk juga kejo biar maksimal ya
siapa itu yang akan buang laptop juga

terus mas ferry yang n soilan
res nyetundang juga
Ada kecenderungan supaya potensi disintegrasi.
Sosial ini semakin teduh.
Kebijakan dan semangat rekonsiliasi dalam bahasa batin memberikan warna kesejukannya adalah positif.
Memang pemaknaan rekonsiliasi bukan berarti ada satu perpecahan, tapi apalagi sebagai bangsa.
Tapi secara sosial ada itu, apalagi bentuk-bentuk seperti tadi kalau memang ajakan people power itu sesuatu yang dianggap sekedar mengekspresikan kebebasan, ini tidak apa-apa.
Tapi kalau usaha yang dikatakan karena kita udah nggak percaya KPU, nggak percaya Bawaslu, nggak percaya Mahkamah Konstitusi, ini kan terungkap bukan Pak Ferry, bukan Pak Prabowo, tapi di lingkarannya.
Ini kan bahaya dan di situlah mungkin narasi narasi rekonsiliasi menjadi hal yang perlu.
Sekedar untuk menyambung tali batin secara sosial, terutama elit, supaya kita ini benar-benar bahwa instrumen berdemokrasi kita ini ada sesuatu yang biasa, perbedaan sesuatu yang biasa.
Tapi tidak membelah semangat kebangsaan kita, persatuan.
Dan saya percaya sama-sama Pak Jokowi dan Pak Prabowo adalah tahu betul bahwa kebangsaan, persatuan, kedamaian adalah sesuatu yang utama.
bukan untuk kemudian mengatakan si ini menang si itu menang si itu kalah begitu ya kalau ada rekonsiliasi bukan yang masyarakat
Itu urusan KPU.
Baik, baik. Itu urusan.
Itu ada urusan antar pemimpin.
Mohon maaf ya, kalau sampai masyarakat ini ribut atau tidak akur dan itu akibat dari para elit.
Itu yang bahaya.
Ini kan pemimpin yang nggak tanggung jawab.
Terakhir singkat saja, bagaimana ke depan seharusnya?
Ya nggak ada.
Kecuali memang harus kita mulai dari rekonsiliasi.
Jangan tunggu tunggu kalau itu.
Sebetulnya kita harapkan rekonsiliasi itu justru sebelum ya, minggu tenang itulah.
Gitu, udah rekonsiliasi gitu, orang datang ke TPS dengan aman damai macam macam gitu.
Soal kecurangan sama-sama harus kita Kritis. Terus harus kita kritis.
Karena itu bukan musuh si A atau musuh si B.
Itu musuh bangsa ini gitu.
Bukan setelah real count rekonsiliasi.
Jangan perlu menunggu sampai kapan.
Karena kita memang, saya tidak tahu kalau Bung Ferry menganggap bahwa tidak ada masalah gitu ya.
Dalam publik kita seperti sekarang ini gitu, di mana hampir semua orang teriak.
Lo kok nggak selesai-selesai?
Masalahnya kira-kira gitu ya. Apalagi di sosial media.
Apalagi ada bahasa-bahasa seolah olah nggak percaya bahwa.
Sudah nggak percaya macam macam dan seterusnya.
Kita mau tidak mau semua kegelisahan kita itu harus dalam koridor yang kita sepakati bersama.
Dan memang itu harus ditunjukkan para elit.
Kearifan elit itu akan dilihat dengan cara dia mengajak publik untuk.
Karena pileknya nggak ada masalah.
Pilihnya di pilpres ya.
Bisa katakan kepada katakanlah misalnya pemilihnya.
Hei pemilih saya, sabar saja.
Kalau Anda menemukan pelanggaran, laporkan ke kita, saya akan ke Bawaslu macam-macam. Kira-kira.
Terima kasih banyak Mas Arya, Bang.
Terima kasih, Mas Ferry.
Kita tunggu apa langkah selanjutnya.
Mudah-mudahan agar semuanya tenang sampai ke masyarakat.
Karena pencoblosan sudah selesai.
Mari kita tunggu penghitungan dari KPU.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.